Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah menyiapkan pergub larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai.
Untuk para pelaku usaha di Jakarta tahun 2019.
Pergub ini diterapkan guna menekan angka penggunaan plastik dan menggunungnya limbah plastik.
Lantas, akankah pergub ini akan berkontribusi menekan jumlah sampah plastik di Jakarta?
Pemprov DKI Jakarta akan segera membuat pergub larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai.
Dan mewajibkan para pelaku usaha untuk menyediakan kantong belanja ramah lingkungan sebagai penggantinya.
Pergub ini akan diberlakukan sebagai landasan pelaksanaan pasal 21 Perda Nomor 3 Tahun 2013.
Tentang kewajiban menggunakan kantong plastik ramah lingkungan.
Dalam skala nasional, Jakarta merupakan salah satu penyumbang limbah plastik terbanyak.
Yaitu mencapai 45 miliar lembar.
Atau 1.000 hingga 2.400 ton per tahunnya.
Jumlah ini belum ditambah dengan limbah plastik yang belum dikelola di tempat pembuangan akhir.
Karena pengadaan teknologi pengelolaan sampah yang belum dimutakhirkan.
Sebenarnya dalam pengelolaan limbah plastik itu tidak juga bisa mudah dengan teknologi yang murah misalnya.
Karena dampak lingkungannya sangat tinggi gitu.
Sehingga kita juga perlu pikirkan teknologi apa yang salah satunya mungkin insinerator yang suhunya tinggi ya.
Sejumlah warga menyambut baik adanya rencana diberlakukannya pergub ini.
Asalkan dibarengi dengan penyediaan kantong ramah lingkungan yang lebih praktis.
Disediakan dulu penggantinya. Kalau belum ada suruh ini ntar bagaimana?
Kesulitan sih enggak, yang pasti setiap supermarket atau kayak warung-warung kayak gini pasti menyediakan juga sih gitu.
Ke depannya, Pemprov DKI akan menggait instansi terkait dan pelaku usaha dalam pengelolaan sampah.
Salah satunya dengan program Eco Office dan pengolahan sampah pasar.
Serta melibatkan masyarakat dengan pengadaan TPS 3R dan memperbanyak bank sampah berbasis masyarakat.